Baru saja terjadi laka di bawah. Truk tronton bermuatan perabot plastik terguling.
Melintang dan menutup seluruh badan jalan penghubung Purbalingga dan Pemalang pada Rabu siang. Peristiwa
Bermula saat truk tronton melaju dari arah utara Kabupaten Pemalang menuju Kabupaten Purbalingga. Di
Jalan yang menikung dan menurun tajam, truk kemudian mengalami remblong. Truk yang sempat masuk ke
Jalur penyelamat kemudian terguling. Kecelakaan membuat arus lalu lintas dari arah Pemalang.
Ke Purbalingga dialihkan melalui ruas Jalan Gua Lawang. Sedangkan dari arah Purbalingga ke Karangreja
Atau Pemalang dialihkan melalui Desa Serang. Sementara itu di Cikarang Barat, Bekasi, seorang
Pengendara motor yang menghindari mobil minibus akhirnya tewas tertabrak truk kontainer. Tubuh
Korban Rabu sore terseret beberapa meter oleh truk kontainer yang menabraknya. Peristiwa naas.
Ini bermula saat korban melaju dari arah Karawang menuju Bekasi.
Nah, mobil kecil pribadi itu menghindari mobil elf, ambil kanan. Mau balik kanan tuh, ada motor.
Motor itu menghindari mobil kecil juga ada. Kontainer dari sana jalannya.
Pelan merayap, kesenggol sama kontainer tuh. Terus motornya jatuh, ini orangnya jatuh tuh ya, jatuh.
Keseret sama mobil tuh, tapi mobil kontainer itu bang udah ngerem, bener-bener ngerem itu.
Guna kepentingan penyelidikan, jenazah korban dibawa ke RSUD.
Kabupaten Bekasi. Akibat peristiwa kecelakaan tersebut, arus lalu lintas dari Jalan Raya
Fatahillah, Cikarang mengalami kemacetan. Seorang wanita pengendara sepeda motor Rabu pagi meninggal.
Dunia akibat terjatuh di jalan raya di Cakung, Jakarta Timur. Kecelakaan yang terjadi pada Rabu.
Pagi ini kemudian viral di media sosial. Korban ditemukan tanpa identitas dan tidak mengenakan.
Helm. Identitas korban baru diketahui setelah polisi memeriksa nomor kendaraan sepeda motor. Jasad korban.
Kemudian dibawa ke Rumah Sakit Islam Pondokopi, Jakarta Timur. Liputan CNN Indonesia.